Benar sekali, apalagi kan Bandung itu, aduh itu emasnya, surganya, harta karunnya kuliner.
Kayaknya kalau habis capek-capek macet terus jadi nggak mood lagi makan. Ya.
Eh, tapi ngomongin tentang emas atau juga harta karun.
Pemirsa, pencarian emas atau yang disebut-sebut sebagai harta karun masa Kerajaan Sriwijaya.
Dilakukan secara massal oleh warga Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan ini masih terus terjadi.
Iya, meskipun polisi ini telah menghimbau sebenarnya agar masyarakat tidak lagi melakukan hal tersebut.
Warga yang penasaran dan juga tergoda untuk mendapatkan emas.
Tak menghiraukan imbauan tersebut dan terus melakukan pencarian.
Seperti apa kira-kira? Berikut informasinya untuk Anda.
Di Desa Pelimbangan, Kecamatan Cengal, Kabupaten Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan,
Puluhan warga masih melakukan pencarian emas yang sempat disebut harta karun peninggalan masa Kerajaan Sriwijaya.
Di sepanjang kanal yang merupakan lahan konsesi lahan perkebunan itu,
Warga mengeruk dasar kanal dan diayak untuk mencari emas.
Sejumlah tenda juga didirikan warga di pinggir kanal.
Karena lokasi pencarian merupakan lokasi terbuka dengan cuaca cukup panas di siang hari.
Dari pencarian itu ada sejumlah warga yang memang menemukan butiran emas.
Polres Oki melalui Polsek Sengal tetap menyiagakan personilnya di lokasi pencarian.
Guna mengantisipasi bila ada keributan atau rebutan lahan pencarian.
Mereka mengimbau agar warga tidak lagi datang melakukan pencarian emas atau harta karun.
Seperti yang dihebohkan beberapa hari terakhir. Bahwa tidak boleh orang melakukan pencarian benda-benda bersejarah tanpa seizin pemerintah.
Pun menemukan, wajib juga melaporkan kepada pemerintah setempat. Pencarian emas cukup menghebohkan beberapa hari terakhir.
Lokasi pencarian merupakan titik yang sering mengalami kebakaran hutan dan lahan.
Di musim penghujan, lokasi pencarian sering terendam air.
Hingga beberapa meter.
Warga yang sehari-harinya bekerja sebagai nelayan.
Beralih mencari emas dan benda berharga lainnya.
Hal itu dilakukan sejak 2015, berlanjut di 2017 dan 2019.
Di sejumlah lokasi di empat kecamatan.
Seperti Kecamatan Cengal, Tulung Selapan, Karangagung, dan Air Sugihan.
Memang pernah ditemukan benda yang diduga merupakan benda cagar budaya.
Kepala Balai Arkeologi Sumatera Selatan menyatakan,
Benda yang dicari atau ditemukan warga.
Bukan peninggalan Kerajaan Sriwijaya.
Melainkan benda di masa Kerajaan Sriwijaya.
Bahkan bisa lebih tua lagi karena berasal dari pertengahan milenium kedua.
Saya tidak setuju kalau itu dari Sriwijaya.
Karena kalau untuk menyatakan itu Sriwijaya kan berarti datanya apa?
Data pembandingnya apa?
Kalau dari kita misalnya mengetahui umurnya.
Tapi misalnya masa Sriwijaya, saya lebih setuju seperti itu.
Bahasanya itu masa Sriwijaya misalnya seperti itu.
Saya lebih setuju daripada Sriwijaya.
Karena untuk menjudge itu Sriwijaya.
Itu kan kita harus punya data yang lengkap.
Pencarian besar-besaran oleh warga dipicu oleh temuan Balai Arkeologi.
Yang melakukan penelitian di kawasan itu.
di tahun dua ribu lima belas dan dua ribu delapan belas
Para arkeolog dari Balai Arkeologi Sumatera Selatan.
Menemukan fragmen emas dan kendi dari masa lampau.